Kepanikan melanda ratusan pengunjung di salah satu rumah sakit di Mamuju, Sulawesi Barat, Rabu sore.
Saat mereka merasakan getaran gempa.
Kepanikan yang sama juga dialami para medis di rumah sakit ini.
Mereka berupaya mengevakuasi para pasien keluar ruangan.
Tidak terkecuali pasien yang akan menjalani operasi.
Mereka terpaksa dilarikan ke tempat yang lebih aman.
Dengan menggunakan brankar atau tempat tidur untuk memindahkan pasien.
Bahkan karena keterbatasan alat, banyak pasien yang terpaksa digendong sanak keluarganya.
Ada pula pasien yang nekat berlari sendiri sambil memegang botol jarum infus yang masih melekat di tubuhnya.
Bagaimana kekerasan gempanya tadi, Pak? Keras gempanya di sini?
Kaget semua.
Makanya turun semua ini.
Gempa yang memicu kepanikan warga ini diketahui berkekuatan 5,2 magnitudo.
Kepanikan melanda ratusan pengunjung di salah satu rumah sakit di Mamuju, Sulawesi Barat, Rabu sore.
Kepanikan yang sama juga dialami para medis di rumah sakit ini.
Mereka berupaya mengevakuasi para pasien keluar ruangan.
Tidak terkecuali pasien yang akan menjalani operasi.
Mereka terpaksa dilarikan ke tempat yang lebih aman dengan menggunakan brankar atau tempat tidur untuk memindahkan pasien.
Bahkan karena keterbatasan alat, banyak pasien yang terpaksa digendong sanak keluarganya.
Ada pula pasien yang nekat berlari sendiri sambil memegang botol jarum infus yang masih melekat di tubuhnya.
Bagaimana kekerasan gempanya tadi, Pak? Keras gempanya di sini?
Beras, beras, Pak.
Kaget semua di.
makanya turun semua ini
Gempa yang memicu kepanikan warga ini diketahui berkekuatan 5,2 magnitudo.
Pusat gempa berada di Kabupaten Mamasa, Sulawesi Barat.
Getaran gempa setidaknya dirasakan warga di Mamasa, Polewali Mandar, Majene, dan Mamuju.
Tercatat sepanjang hari ini warga di daerah ini setidaknya telah merasakan getaran gempa sebanyak 12 kali.
Abdi Febriadi, Mamuju.